Maklum loh, saya ini keturunan Amsterdam. Bapak jualan hamster, ibu remuk redam.
Nggak salah lagi, Wih, tua saya. Iya, habisin aja, habisin. Ini udah habis kok. Lu mau minum? Mau minum. Ayo ampun, gua ambilin, gua ambilin. Nggak usah, biarin aja disuruh ambil sendiri.
Ini tahu nih, saya itu orangnya termasuk mandiri.
Udah lu udah bantu gue jangan. Cabenya juga, Bu. Warga-warga, orang-orang kampung, semuanya, everybody, kumpul.
Pagi-pagilah ribu.
Lu ya, gue punya berita bahagia. Hah? Lu semua dengerin ya. Gue bakal punya mantu calon dokter. Udah kaya,
Positif, Positi. Hari gini, mano ado calon dokter nan nio samo itu tuh penjaga toko di
Pasar yang namanya siapa? Fatma.
Positi tuh banyak.
Oh, yang hantu.
Saya bukan hantu.
Halu, banyak kecek, banyak omong. Ha?
Gua jambak.
Sekarang Mpok Siti buktikan saja sama orang-orang ini.
Kalau Mpok Siti itu ndak gedang otak.
Eh, dengerin, gua kagak bohong. Enak aja lu, gua bakalan punya mantu orang kaya.
Dan gue bakal buka balai pengobatan gratis.
Dalam City, buktikan sajolah.
Gua bakal buktiin. Lu tunggu ya. Lu waiting here ya.
Satu jam saja.
Satu.
Gimana? Lu berdua udah siap belum ngadepin orang sekampung?
Udah, iya, siap bener kok dia. Ya.
Udah, lu masuk sono ke ruangan periksa, ntar gue yang ngadepin.
Tenang, ya.
Semuanya pasti masuk, semuanya pasti diobatin.
yang rapi baris satu satu

Ayo sih.
Odol? Buat apaan, Dok?
Mulut saya bau ya, Dok?
Udah pokoknya ntar.
Lu beli odol itu, lu sikat gigi aja sehari 5 kali ya.
Abis itu dapet jodoh deh, udah ya.
Beberapa hari ini kucing saya diem aja.
Kayak galau gitu.
Saya mau minta resep.
Mereka pada pingsan.
Ya ampun itu.
Aja itu.
Jadi gimana, Bu?
Seminggu ini badan ayah demam tinggi.
Kepala aye sakit.
Terus dada ayah juga sakit dong.
Kayaknya ibu kena komplikasi panu, kudis, kurap.
Wah, repot itu, Bu.
Ape? Kan ayah rajin mandi dong.
Masa kena penyakit pegunungan?
Mungkin mandinya sering tapi dikali kali.
Kalian ini.
Sudah melakukan criminality of public alias pembohongan publik.
Jelas-jelas ibu ini itu sakitnya nggak berat.
Nggak ada panu, nggak ada kurap, nggak ada kadas.
Ibu ini jelas-jelas terkena penyakit tipes.
Ibu ini sebenarnya nggak perlu obat yang macam-macam, yang aneh-aneh.
Ibu cukup istirahat.
Istirahat di tempat.
Ini bukan pulpen.
Loh, orang pintar bebas tuh ya. Ibu.
Bus di.
Apotek.
Jangan di Pegadaian, Bu, nggak dapat obat nanti.
Gua kagak nyangka ame lu.
Ternyata lu mahir juga ya dalam soal ilmu kedokteran.
Padahal kan lu cuma perawat biasa.
Apalagi lahir lu di Pengki.
Wah, Bunda Momi mertua itu bikin saya GR.
Lah kalau untuk masalah perawat, saya ini termasuk P3K.
Perawat paling pinter dan keren.
Maklum loh, saya ini keturunan Amsterdam.
Bapak jualan hamster, ibu remuk redam.
Gak salah lagi.
Wih, tua saya.
Ini udah habis.
Gak usah, biarin aja disuruh ambil sendiri.
Nah, ini tahu nih, saya itu orangnya termasuk mandiri.
Aduh, aduh. Waduh.
Ini kaki siapa toh ini?
mantu itu kepala
Kabut.
Ah, kemarin saja itu Bang Ipul mau berobat ke sana.
Gara-gara rambutnya rontok.
Tapi ternyata rambutnya nggak tumbuh-tumbuh lagi.
Botak dia sekarang.
Berarti kan calon mantu Pok Siti itu dokter abal-abal.
Si Ipul aja yang gila.
Masa botak ke dokter?
Botak ke salon.
Manis banget kalau lihat.
Lu malah suap-suapan lagi.
Panik dikit kong, panik dikit.
Masa sampai sekarang kagak ada pasien yang mau berobat?
Kenapa sih ribet amat?
Pasti gara-gara si Denok nih.
Gorengan gak nya?
Waalaikumsalam.
Ngapain lo di mari?
Aduh, gaya bener lagi.
Pakai jas putih.
Udah kayak dokter aja lo.
Bercumbu denganmu.
Sahrul.
Ngapain?
Di mari. Aduh, gaya.
Eh, dia emang dokter keles.
Dokter dari mana?
Kemarin nih benerin motor aja di bengkel.
Lu bukan dokter?
Beda-beda tipis lah, Nya.
Mesin, mesin dokter juga.
Gua gak nangis.
Gue udah bangga banggain.
Gak taunya gue dibohongin. Nya.
Saya bener-bener gak ada maksud mau bohonginnya.
Saya tuh cuman tamatan SMK teknik mesin.
Orang-orang kampung jadi
Pada nyinyir ramenya, apalagi tuh si Kudadil, si Dedok.
Sabar, Nya, Nya, Nya.
Kagak doyan. Ya.
Ini kan favoritnya, ini masih anget loh, Nya.
Favorit gue itu steak ya, ame pizza, bukan pisang. Minggir, awas. Ya,
Lagi nyapu, sampah gua berantakan. Minggir.

Bagus lu ya, kagak ada takut-takutnya ya. Masih aja datang ke rumah gue. Mau ngapain? Pakai ketok pala gue segala. Maafnya.
Lu ngapain ada di sini, Rul?
Mau ketemu sama Nya?
Ya aku mau bantuinnya, siapa taunya butuh bantuan.
Eh, kagak, kagak. Udah mendingan lo pergi deh.
Daripada lu diamuk sama nyak.
Enggak apa-apa, aku nawarin aja siapa tau bisa bantu.
Nya pasti butuh bantuan deh.
Kagak ada yang butuh bantuan lu. Udah lu jauh-jauh deh.
Apa kagak butuh, gua kagak butuh, kagak butuh.
Eh, gue hari ini jadwalnya padet.
Nya mau ke mana aja aku anterin nya.
Ih, gua kagak mau diantar sama Kang Montir.
Gua maunya diantar dokter.
Ya, kagak boleh begitu apa.

Aduh, aduh, aduh, ya ampun.
Ini harus dibawa ke dokter nih.
Aku cari kendaraan dulu ya.
Pak, Bajai, Pak.
Pak, mau ke pasar ya, Pak?
Apa sih, Ru?
Ini maaf ya Uni, ini bajaj buat saya dulu aja.
Indah, Ambo yang nyetopin duluan, kenapa jadi Waang yang mau naik bajai duluan?
Iya udah, tapi ini penting banget.
Arul, idak peduli itu nak Siti mau sakit pun dak. Ambo idak peduli. Yang penting iko bajaj ambo duluan yang naik. Ampun, Uni, Uni, Uni, Uni.
Aja. Udah.

Yuk, ke dokternya.
Pelan-pelan.
Aduh. Kenapa lagi?
Jak. Woi,
Hah?